Agak sirik-sirik sama Bu Ranti siapa? Ingat nggak? Ada nggak orangnya? Siapa ya? Ingat? Asa nggak ada.
Ada. Saya teh kan orangnya selalu berprasangka baik. Paras yang cantik dan juga lugu serta mempesona.
Subhanallah. Rajin menabung. Saya beneran nggak tahu. Waalaikumsalam. Hei, aduh, Ibu Ranti, maaf ya saya datangnya telat.
Anaknya Mami masih pada belajar, gitu dong. Iya dong, Mi. Tapi jendelanya kenapa nggak ditutup? Kan
Banyak nyamuk. Mami tutupin ya jendelanya. Sini. Sama-sama.
Eta naon ya? Kok meni buricak burinong gitu?
Leungit. Tadi aya brai brai brai gitu.
Ah, astagfirullahaladzim. Jemuran belum diangkat. Aduh, aing mah ya wae. Ah. Mami mau ke mana, Mi?
Mami mau ngangkatin jemuran, lupa, takut keburu hujan.
Kalian belajar banyak.
Takut keburu hujan. Jangan hujan dulu atuh.
Ya, pakai jatuh. Ranti. Iya, Bang. Hah?
Iya, Bang. Nah, jadi dijawab ayo manggil. Ya. Anti.
Emang udah janjian sama saya?
Asa gak lagi ada janjian sama cowok.
Ada hantu bola api bisa sampai ke sini? Bisa tahu rumah saya sih? Hei! Hei!
Itu siap.

Ya, aduh, dibakar lagi taplak meja.
Aduh, tolong siapa tuh ini?
Kak, kita saling mami, Kak. Kenapa? Ayo.
Kali Mami larinya ke mana ya? Gak tahu, Rafa. Sekarang kita cari aja. Mudah-mudahan Mami gak apa-apa.
Emang mami kamu ke mana kok dicariin?
Dikejar sama hantu bola api. Aduh, dikejar sama hantu.
Ceritanya? Tadi pas Mami keluar ngambil jemuran, Mami lihat hantu bola api. Jadi dikejar.
Untung aja nggak bisa lari.
Makanya sekarang kita lagi nyari mami nih, Om.
Tapi nggak tahu deh mami kita lari ke mana.
Jadi selama ini yang diincar sama hantu bola api itu.
Berarti ada niat jahat sama mami kamu.
Siapa ya orangnya ya?
Aduh Om, gak usah mikirin yang itu deh.
Sekarang kita cari mami, terus tolongin deh.
Yaudah, begini aja.
Kalian cari ke sana, Om ke sana.
Ya udah sana.
Hansipers, Hansipers.
Aduh, Hansipers tolongin saya.
Ya, si persnya ke mana sih?
Aduh, Hansipers giliran jaga pada nggak ada.
Giliran waktunya gajian pada duluan.
Aduh, kabur ah.
Hantu bola apinya tahu nama saya kapan.
Lah, ya. Ya, si persnya.
Ke mana sih? Aduh, Hansipers giliran.
Waktunya gajian pada duluan.

Ya, tuh hari kamu. Aduh.

locring ke jayanya
Ada. Kabur aja deh.

Ya. Bang, Mandak, siapa yang bakar sate ini? Siapa yang bakar sate?
Kebakaran gimana bakar sate? Cari air, air.
Cepetan mana? Air mana sih? Aduh. Tolong. Mami, Mami, Mami, Mami.

Kamu ngapain sih ikutin saya terus?
Ya nggak bisa ke mana-mana lah, orang itu mentok Arisia.
Aduh, saya salah apa sih sama kamu?
Eh, Tali.
Ali, mendingan sekarang kita pulang aja ya.
Mumpung hantu bola apinya udah pergi. Ayo.
Ali, cepetan bantuin Mami, Rafanya berat.
Rafa bangun atuh, Le.
Kasep, bager, sayang.
Rafa. Gara-gara Mami Rafa jadi kena hantu bola api. Hah? Hantu bola api? Jadi beneran ada hantu bola api?
Bu Ranti. Iya, Bu Endang. Si Gana emang hantu bola api itu bener-bener pengen ngenain saya. Oh. Tapi.
Siapa orangnya, Bu, yang ngerjain itu, Bu? Sampai ngejar-ngejar Ibu Ranti. Saya juga nggak tahu.
Siapa sih sebenarnya orang yang lagi dendam sama saya sampai tega-teganya ngirimin
Santet Banaspati. Yang kena jadi anak saya yang paling kasep. Si bayi lucu.
Bu Ranti, Bu Ranti, Bu Ranti inget nggak siapa yang saat-saat ini agak sirik-sirik sama
Bu Ranti siapa? Ingat nggak? Ada nggak orangnya? Siapa ya? Ingat.
Asa nggak ada, dak. Saya teh kan orangnya selalu berprasangka baik. Paras yang cantik dan juga
Lugu serta mempesona. Subhanallah. Rajin menabung. Saya beneran nggak tahu. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh.
Hei, aduh, Ibu Ranti, maaf ya saya datangnya telat. Ini saya bawain buah-buahan yang gak seberapa banyak.
Ini untuk Rafa yang katanya lagi sakit ya, kata Zara ya. Cepet sembuh ya. Ya ampun, Bu Messi sampai repot.
Repot. Maaf ya. Cuman itu doang buahnya, Bu. Oh iya, pisang semua. Ada banyak, ada belimbing, kuning semua. Iya.
Bener, semua yang serba kuning ya. Iya, tinggal siram. Maaf, saya mau ngomong sebentar sama
Iya. Rafa cepat sembuh ya. Makasih ya, Zara. Sama-sama. Aduh, Ibu Endang. Ih, Ibu Endang.
Apaan sih nih? Aduh, hei, Bu Endang, jangan main narik-narik begitu deh ah. Kalau mau ngomong kenapa
Pakai rahasia-rahasiaan keluar segala. Ih, pasti mau minjem duit ya, mau ngutang. Ih, gampang itu mah SMS.
Aja. Hah, Bu Messi, jangan mentang-mentang banyak duit ya. Ih, terus apa dong pakai narik-narik keluar begini?
Oh, Bu Messi, jangan ngelak lagi deh. Saya tahu siapa yang ngirim bola api ini ke rumah Bu Ranti. Saya
Itu ngeluarin Bu Messi.
Dari dalam itu supaya anak-anak nggak tahu kejahatan Bu Messi. Apalagi tuh si Jara.